Sebanyak 23 orang pendaki Taman Nasional Gunung Gede Pangrango.
Terpaksa dievakuasi melalui jalur Selabintana Sukabumi.
Cuaca buruk yang terjadi mengakibatkan sejumlah pendaki kelelahan dan sakit.
Bahkan salah satu pendaki harus ditandu turun.
Tim gabungan petugas Taman Nasional Gunung Gede Pangrango.
PMI Kabupaten Sukabumi, dan relawan Pantera.
Senin malam mengevakuasi Nurul Hikmah, warga desa Pasir Doton,
Kecamatan Cidahu, Kabupaten Sukabumi.
Korban pendaki ini dievakuasi di daerah Simpang Gondrong.
Sekitar 3 km dari pos pintu jalur pendakian Selabintana.
Korban harus ditandu karena menderita kram pada kedua pahanya.
Sementara pendaki lainnya, Siti Mulyati,
Juga dievakuasi karena kelelahan dan sesak nafas.
Cuaca ekstrim yang melanda di sepanjang jalur pendakian Selambintana.
Membuat petugas harus mengevakuasi 23 pendaki.
Untuk jalur Selabintana, kebetulan sudah 2 hari ini diguyur terus hujan ya.
Diguyur terus hujan, dan mungkin saya kira terkait dengan pendaki yang sakit ini.
Karena kondisi cuaca ya, kondisi cuaca yang kurang bersahabat. Sakit.
Usai mendapatkan pemeriksaan tim medis dan PMI Kabupaten Sukabumi,
Korban langsung dibawa menggunakan ambulans untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Anza Suseno, Kabupaten Sukabumi.